Sekilas, tak ada yang berbeda dari tukang nasi goreng yang satu ini.
Tapi keberadaannya menjadi perbincangan warganet beberapa hari terakhir.
Penjual nasi goreng bernama Wasil Afin ini dinilai netizen mirip Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Berawal dari cuitan akun Twitter
Yang mengunggah video penjual nasi goreng mirip Anies Baswedan.
Videonya pun telah disaksikan lebih dari 8.000 kali.
Pria yang sehari-hari berjualan di Jalan Ahmad Yani, Wonosobo, Jawa Tengah ini.
Kini mulai kebanjiran pelanggan.
Kebanyakan dari mereka ingin menikmati nasi goreng buatan kembaran gubernur.
Katanya ini lagi viral, yang mirip-mirip Pak Anies Baswedan gitu. Makanya saya ke sini ya juga sering. Iya, mirip banget. Mirip banget ya.
Mirip banget ya, Mas? Cuma nggak itu sih, apa, nggak kepikiran kalau.
Tak hanya menikmati hidangannya, tak sedikit pelanggan yang mengajak Afin bersuah foto.
Banyak yang mengira ayah dua anak ini benar-benar memiliki hubungan darah dengan orang nomor satu di DKI Jakarta.
Namun, Afin membantahnya.
Afin yang telah berjualan sejak 10 tahun yang lalu berharap suatu hari bisa menghidangkan masakannya.
Untuk dinikmati oleh gubernur.
dan dia juga dihidangkan dan dinikmati oleh gubernur anies
Afin mengaku sudah lama para pelanggan menyamakannya dengan Anies Baswedan.
Yang kala itu masih menjadi Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.